Harapannya ya dia sebenarnya biar tahu ya profesi itu banyak gitu.
Dan juga merekrut talenta-talenta Indonesia untuk bekerja bareng di global team.
Kayak kita masih penasaran nih, Bang. Enggak.